Minggu malam, kawasan Taman Dukuh Atas ramai dikunjungi para remaja dengan gaya busana ala street fashion.
Mereka berasal dari Jakarta dan sejumlah daerah penyangga seperti Citayam, Depok, dan Tangerang.
Fenomena Citayam Fashion Week ini mengundang masyarakat untuk berkunjung ke area Taman Dukuh Atas, terutama pada akhir pekan.
Sebagian warga ditemui mengaku sengaja mendatangi area tersebut untuk sekedar berfoto bersama para remaja dengan gaya busana yang beragam atau membuat konten media sosial.
Gue sih kalau ke sini emang kerja aja ya, kebutuhan konten, jadi emang di sini sih gue. Setiap hari mungkin ke sini.
Mau tahu apa yang lagi viral di media sosial kan, dan ternyata pas ke sini worth the hype juga sih.
Dan emang benar-benar outfitnya emang kece-kece ya, jadi nggak cuma sekedar dibilang rame di media sosial, tapi pas ke sini emang beneran wah emang keren-keren sih.
Fenomena Citayam Fashion Week ternyata juga memberi berkah tersendiri bagi para pedagang.
Rame paling itu mentok 1 juta, kalau lagi sepi paling 300 itu.
Ramainya kawasan Taman Dukuh Atas membuat sejumlah petugas.
Dari Satpol PP dan Dinas Perhubungan bersiaga.
Mulai dari mencegah kerumunan hingga mengimbau untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Sebelumnya pada Sabtu malam, Gubernur Anies Baswedan mendatangi kawasan Dukuh Atas dan mengimbau langsung kepada para remaja tersebut untuk tetap menjaga kebersihan area Taman Dukuh Atas. Iqbal Kiarso, Andri.